Ibarat pepatah, aki-aki bawa tempayan.
Anak buaya makan buah buni.
Di mana Ayang Kiki merasa kesepian?
Di situ ada Uya siap menemani.
Bukan situ kali.
Kiki tuh maunya diapainin sama.
Ya apaan sih Uya?
Mas Randy. Tuh kan.
Nino lagi diperiksa di ruang IGD.
Kenapa Nino sampai kejatuhan lampu?
Kejadiannya sangat cepat, Om.
Jadi awalnya Reina itu sedang nyanyi di bagian depan.
Lalu ada lampu yang mau jatuh.
Saya dan Nino lari.
Tapi Nino sampai lebih dulu.
Akhirnya besi dan lampu itu mengenai Nino.
Gimana kalau sesuatu terjadi sama Nino?
Mama tenang dulu.
Biar nanti kita tanya dokter ya.
Kita tunggu dokter.
Pak El Nino mengalami benturan yang sangat keras di bagian punggungnya.
Sehingga satu ruas tulang rusuknya patah.
Dan patahan ini mengenai dinding parunya.
Dan Pak El Nino mengalami hemotoraks, Pak.
Apa itu, Dok?
Terjadi penumpukan darah di bagian rongga pleuranya.
Yaitu rongga antara dinding paru dan paru-paru, Pak.
Hal ini mengakibatkan saluran napas Pak Elnino terganggu.

Aku
Dokter, tapi.
dan juga seharusnya bisa disembuhkan
jadi apa yang terjadi

Kami akan mengeluarkan darah itu dengan memasang WSD.
Yaitu semacam selang yang dimasukkan ke dalam rongga pleuranya.
Aku
Tindakan ini akan dilakukan selama 2 jam ke depan.
Dan kami akan selalu observasi.

Dan.
Kenapa, Dok?
Terkena pecahan kaca.
Jadi besar kemungkinan.
Akan kehilangan penglihatannya.
Ini anak saya ya dokter.
Ibu harus bersabar ya.
Karena kami sedang menangani Pak Nino.
Jadi mohon sekali.
Ibu bersabar ya.
Tolong lakukan yang terbaik buat anak saya, dok.
Saya mau anak saya sehat kembali.
Bisa melihat kembali.
dok saya mau lihat
Tolong sembuhkan anak saya apa pun caranya.
Tolong ya, Dok, ya.
Mohon bersabar ya.
Kami akan melakukan yang terbaik.
Kalau gitu saya permisi.
Makasih ya, Dok. Terima kasih, dok.
Mama mau lihat Nino.
Mama tenang dulu.
Biarkan dokter tuh menangani Nino.
Kita nggak boleh mencampuri.
Lebih baik kita berdoa.
Untuk kesembuhan Nino.
Dan kalian berdua.
Kalian masih tega.
Nino udah berkorban.
Mama jangan begitu.
serahkan semua yang di atas ya
Kami pamit dulu karena sudah malam.
Kami juga harus mengecek keadaannya Rena.
Kalau om dan tante butuh bantuan.
Jangan segan-segan langsung telepon saya.
Karena saya pasti akan bertanggung jawab.
Nino seperti ini juga karena melindungi Reina.
Malam Minggu sepi.
Kalau Kiki punya pacar.
Pasti malam minggunya Kiki gak sepi kayak gini.
Jangan lesu begitu dong, Ayang Kiki.
Uya siap buat ngapelin.
Aki-aki bawa tempayan.
Anak buaya makan buah buni.
Di mana Ayang Kiki merasa kesepian?
Di situ ada Uya siap menemani.
Bukan situ kali.
Kiki tuh maunya diapainin sama.
Ya apaan sih Uya?
Emang ya kalau jodoh itu.
Mas Randy langsung dateng loh ya.
Yah, elah.
Pak Randy ngapain ke sini sih?
Ada perlu sama Ki.
Lah, kok Bu Rosa sama Nondrena?
Sama Pak Randy?
Ya, tadi ada kecelakaan di nikahannya Angga.
Nino terluka karena kejatuhan lampu.
Berusaha menyelamatkan Rena.
Yaudah, saya langsung masuk ya.
Terima kasih, Randy ya.
Saya pamit juga ya.
Oh, baik, Pak.
Hati-hati, Mas Randy.
Jangan ngebut ya Mas Randy ya.
Kandas deh.
Impian Kiki diapelin Mas Randy.
Dadah, Mas Randy. Rena.
Sholat, udah doain.
Supaya om baik cepet sembuh.
Doa yang terbaik.
Baik buat Om Baik. Sekarang.
Waktunya Rena tidur.
Oma, aku gak bisa bobo.
Aku kepikiran Om Baik.
Tapi ini kan sudah malam.
Kan tadi kita udah doain Om Baik.
Tapi aku gak bisa, Oma.